Perumahan X3 Mei dan X Yon Angkup, Jakarta Timur menolak penggusuran yang akan dilakukan Komando Daerah Militer atau Kodam Jaya.
Mereka menyebut rumah yang ditinggali bisa menjadi hak milik pribadi karena sudah ditempati lebih dari 50 tahun.
Kericuan sempat terjadi minggu kemarin saat warga perumahan X3 Mei didatangi puluhan tentara yang diduga akan menggusur rumah mereka.
Warga yang khawatir akan digusur membuat barikade di pintu masuk perumahan.
Sebelumnya, sekitar 52 unit rumah dari 400 rumah di perumahan X3 Mei dan Eksion Angkup sudah diberi tanda akan dikosongkan.
Penghuninya sudah dua kali diberi surat peringatan pengosongan rumah karena Kodam Jaya mengklaim sebagai aset kekayaan negara milik TNI Angkatan Darat.
Menurut Ombudsman dari setiap komplek itu mereka bilang ditunggu 4.
Bukti-bukti, menyampaikan bukti-bukti kalau ini emang tanah TNI atau bukan.
Secara kita sendiri pribadi kita pegang dari BPN, kalau tanah ini tanah tidak bertuan atau status quo dan tidak ada yang memiliki.
Karena kita mau berpacu sama Undang-Undang Dasar Agraria, di situ bagi yang menempati lebih dari 30 tahun, kita bisa meminta untuk menjadi hak milik atau menjadi sertifikat.
Itu yang kita.